Tis, makasih ya.
Kurang angin gak, Jak, ya?
Perasaan kok nggak enak ya?
Aduh, jempol gua.
Oh, kalau bikin kue apem butuh gas buat ngukus.
Ya seperti itu.
Semua kue ini masak pasti butuh gas.
Gasnya kosong habis ngerebus air.
Buat beli gas.
Garamnya juga kosong abis ngerendam kakinya Bang Ojak.
Jak, mendingan kamu ke puskesmas aja.
Biar diperiksa sama dokter.
Kalau gini hari puskesmas ngantri.
Di mana mana puskesmas nggak ada yang nggak ngantri.
Iya dah, tapi lo anterin gue ya.
Yang ramah sama aku bakalan aku kasih es dawet gratis.
Keramahan kalian palsu. Es dawet aku cancel.
Jak, motor kamu titipin aja sama si John Cumungut.
Emang kalian pada mau ke mana?
Gue mau ke puskesmas, kaki gue sakit.
Biar sembuh, minum es dawet aku aja, cuy.
Eh, ember proyek kagak ada ngefeknya.
Jak, kata bapak saya, jadi orang jangan gampang kesel.
Kalau kata bapak gua, jadi orang jangan ngeselin.
Wah, bapak kita kompak ya, bisa bikin grup band ya, Jak.
Lama nggak ya?
Kalau nggak mau lama, gimana kalau minum es dawet aku dulu?
Wah, kalau saya nungguin sambil minum es dawet,
Bisa habis berapa gelas, Mas?
Yaudah deh ya.
Tis, makasih ya.
Kurang angin gak, Jak, ya?
Nah.
Perasaan kok nggak enak ya?
Perasaan lo doang kali.
Aduh, jempol gua.
Yalah, cantengan gua.
Ntar malam jadi kan aku ke situ.
Ya kalau nggak boleh tetap aja aku ke situ.
Sekali-kali jalan sama aku.
Perginya nggak bawa motor?
Emangnya kalau aku pergi bawa-bawa gerobak?
Iya, enggak juga sih, Bang.
Gara-gara situ sih, pulsanya jadi habis.
Yes, itu yang telepon.
Ntar kalau udah lo gue SMS ya.
Yaudah, nanti saya jemput.
Diparkir setahun juga.
Motor kamu mah gak akan ada yang ngambil, Jak.
Eh, lu mau bikin gue marah lagi?
Silahkan aja marah.
Nanti nggak akan saya jemput.
abang ngapain jempol jempol
tampang udah usna
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Bang, es dawet, Bang. Abang ngapain celengak-celengok? Iya, sebentar. Cepetan, Bang, udah haus nih. Iya, anaknya siapa ini? Abang pakai jaket begitu pantasan jadi tukang ojek, Bang, daripada tukang dawet.
Emang gue tukang ojek, bukan tukang dawet.
Tapi abang pantesan jadi tukang dawet daripada tukang ojek.
Eh, Babe kebetulan.
Kebetulan ada yang nemenin bawa gas.
Kebetulan juga nih.
Kebetulan apa, Be?
Emak lu masih di rumah kan?
Masih sibuk kagak?
Kayaknya nggak bisa diganggu.
Yaudah, bilangin gua ke sananya ntar aja ya.
Bang, ojek bang, Rawa Bebek.
Ayo.
Taruh aja situ, segelasnya 5.000.
Nih.
Bilang belanjaan emak kudu ditambah.
Kenapa emak nggak sekalian belanja tadi?
Ya seperti itu.
Mana mak tahu, Tat.
Peserta pengajiannya nambah.
Nah, telepon, kuenya kudu ditambah. Jadi bahan-bahannya kudu ditambah juga dong. Oh, seperti itu.
Bang. Maaf ya bang, kalau cemban cuma sampai sini. Ya lah bang, tanggung banget itu dikit lagi tuh.
Ban sampai. Enggak bisa, Bang. Kalau abang ngasih cemban itu ngerusak harga teman-teman saya. Karena
Abang itu nggak perlu bilang sama teman-teman abang. Jadi kan teman-teman abang itu nggak tahu.
Bang. Maaf ya Bang, soalnya saya udah terikat kode etik tukang ojek. Jujur itu hebat. Aduh. Maaf Bang.
Maaf. Abang nggak usah mukul-mukul gini juga kali, Bang. Maaf, Bang, nggak sengaja.
Halo, Mak. Ya elah, kirain emak.
Belanjain emak. Kagak bisa. Abang lagi di puskesmas. Abang di puskesmas. Ngapain abang?
Di puskesmas. Abang lagi berobat. Bukannya tadi abang bilang katanya mau ke pangkalan.
Berobatin kaki. Halo? Ya. Pulsa Tati habis, Mak. Oh, seperti itu. Iya, seperti itu. Pinjam HP emak ya.